Karena ini kan mau dibuat campaign buat seluruh masyarakat Indonesia.
Kebetulan kan aku dari Indonesia Timur, NTT.
Ya, diajak biar ada warna Indonesianya dan Nusantaranya tuh ada di dalam campaign ini.
Makanya dari situ saya senang banget diajak untuk project sama.
Mas Fahlan sama teman-teman dari Ultra 8 untuk buatin project campaign untuk masyarakat Indonesia.
Saya secara pribadi sangat merasa bangga.
Karena di dalam proyek ini selain saya selaku sebagai
Talent di dalam, saya juga merasa apa ya?
Karena proyek ini saya menjalaninya dengan soul atau dengan passion saya.
Untuk gimana sih orang tetap sehat, tetap menjaga kesehatan dari diri kita sendiri gitu.